Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto mengaku belum menerima permohonan pengunduran diri kadernya Sandiaga Uno.
Yang dikabarkan akan pindah ke Partai Persatuan Pembangunan.
Ia menyatakan mempersilahkan kader partainya yang akan keluar ataupun pindah ke partai lain.
Setelah melakukan pertemuan dengan Ketua Partai Perindo, Prabowo Subianto menanggapi isu pindahan Sandiaga Uno ke P3.
Ia menyebut sampai hari ini belum menerima permohonan dan pengakuan dari kader partainya, Sandiaga Uno.
Orang asal Pancasilais, asal menerima Undang-Undang 45, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI. Artinya Pak Pro rakyat kita terima di Gerindra. Tapi kalau ada yang mau pindah, kita juga tidak menahan.
Merestui ya, Pak?